Iya, iya. Abi, maaf ya, Zarina gangguin Abi main pentungan.
Abi, tahu nggak pacar Zarina ada di mana?
Kenapa sih Zarina nanyainnya Tony mulu, nggak pernah nanyain Abi?
Sekarang kan Abi udah jantan. Tuh lihat tuh, Abi sekarang udah belajar kungfu.
Abi, Abi, Abi, Abi jangan mainan gitu dong.
Iya sih, sekarang udah jadi lebih jantan, udah jadi lebih maco.
Tapi tetap aja Abi itu kurang gede.
Woi, woi.
Jangan kegeeran lo. Tony, Abi ke sini mau minta tolong.
Papi mau ngebunuh Abi.
Wah, Bi, mana ada bokap yang berani ngebunuh anaknya sendiri, Bi.
Kecuali itu kalau anak itu emang kelemer-kelemer kayak lu, Wo.
Orang tua paling demen tuh buang anak kayak gitu tuh.
Tony, Abi beneran Tony, Abi nggak bercanda, Abi.
Om Anwar tuh ya, kalau tahu anaknya bakalan jadi kayak lo,
Pas keluar dari rahim nyokap lu tuh dimasukin lagi.
Kalau nggak dibuang ke tong sampah, udah kan beres.
Makanya lu kalau jadi anak tuh jangan kelemer-kelemer dong.
Itu.
Lindungi Abi dari kejahatan Papi.
Lu tuh kalau berdoa nggak boleh ngejelekin bokap lu sendiri.
Lu mau ntar masuk neraka.
Terus Tony, Abi harus gimana dong?
Lu mau lapor ke polisi? Lu tuh nggak punya buktinya, Bi.
Nih, gue punya satu solusi nih.
Tapi kalau lu mau ya, lu harus belajar bela diri.
Boleh juga, tapi kan itu kan susah, Ton.
Lu belajar sama gue.
Kungfu satu minggu.
100 jurus lu bisa kuasain.
Ngebolongnya di mana?
Si Abi pasti ngerti nih bagaimana caranya bikin celana ini jadi funky.
Oh, kalau soal bayaran itu mah kecil buat Abi.
Abi takut dibunuh papi.
Udah lu maju aja gak apa-apa.
Abi takut dibunuh sama babi, Tony.
Tentu lu dibunuh.
Belum tentu juga lu mati, tenang aja ya.
Kamu mau papi marah ya?
Tuh kan, Ton.
Udah Bi, lu maju aja ntar kalau ada apa-apa.
Lu yang di depan, gue yang di belakang ya.
Udah cepetan ah.
Lama amat sih.
Apaan sih, Bi?
Papi paling benci.
Setiap kali papi perlu kamu, ada aja alasan.
Terus kenapa papi megang gunting?
Lu harus ngajarin gue bela diri.
Lo harus ngajarin gue kungfu, Ton.
Gue gak mau mati muda, Ton.

Gue gak mau dibunuh sama papi, Ton.
Bener-bener lu emang.
Aduh, aku pingsan.
Aduh, yang.
Yang, kamu jangan salah sangka gitu dong, Yang.
Lagi selingkuh sama Abi ya.
Yang aku nggak mungkin selingkuh sama dia. Yang.
Mendingan aku selingkuh sama domba.
Daripada sama dia yang.
Tuh lihat muka itu.
Lagi ketakutan tuh yang tuh ya.
Enggak kok, Abi nggak kayak orang lagi ketakutan.
Abi kayak orang lagi pengen.
Emang bener-bener lu.
Zarina, benar kok.
Abi takut dibunuh sama papi.
Kasihan.
Lu jangan nempel-nempel deh.
Abi kasihan ya yang ketakutan sama siapa papanya ya?
Tahu, anak sama bapak sama aja tuh begitu.
Om nggak pernah ngajak Lana jalan.
Pokoknya kalau si Juleha asam urat itu nggak pulang-pulang juga.
Om ceraiin talak tiga.
Yang bener, Om.
Pokoknya Beb, siap-siap aja untuk menerima lamaran Om.
Si Abi mah urusan kecil.
Sayang, dulu kamu kan pernah bilang sama aku kalau kamu pengen banget jadi pemain sinetron. Masih ingat nggak?
Wah, iya yang emang bener.
Hah, abis itu yang ya, banyak yang bilang muka aku tuh kayak Raffi Ahmad yang kamu tau nggak ya?
Aku tahu, aku tahu.
Kamu tahu kan?
Iya, aku suka banget sama dia.
Dia pemain Persija.
Kamu nggak boleh gitu dong.
Kalau idola aku tuh jangan diejek-ejek gitu dong.
Jangan salah, aku marah nih, yang marah nih, marah nih yang.
Iya, maaf, maaf. Sekali ini aku nggak mungkin salah.
Raffi Ahmad itu pemain sepak takraw.

Kalau aku mau kenalin kamu ke Iwan teman aku yang udah jadi sutradara biar kamu bisa ikut main di sinetronnya dia.
Oh iya, aku lupa lagi belum cerita.
Iwan itu teman aku dulu waktu SMA.
Oh, mantep ya dia.
Sekarang soalnya dia udah bisa jadi sutradara.
Padahal waktu duduk sebangku nih, waktu di sekolah.
Dia bilang cita-cita aku cuma jadi mantri sunat loh.
Wah, yang keajaiban alam ya.
Iya dong, sama kayak aku, Kak.

Makanya keajaiban alam itu harus dirawat.
Sekarang aku mau ke salon dulu ya.
Iya betul yang.
Biar kamu nggak blo'on lagi, biar pinter ya.
Nanti kalau habis dari salon aku jemput kamu balik lagi ke sini, terus kita langsung sama-sama ke tempat Iwan. Oke?

Sayang.
Kamu benar-benar lagi pacaran sama Abi.
Enggak lah, Yang.
Najis tralala trilili aku sama dia.
Hampir dia nyangka gue.
Baunya gua gue tuh.
Ih, Tony jorok kok dari mulut sih.
Lu berani-berani sama Mas Uwong lu. Ampun.
Sekarang lu hitung sampai 5, cepetan.
Satu, dua, tiga, empat.
S, S, S, ini bibirnya jangan maju-maju.
Satu, dua, Tiga, Empat. Tahan. Ya.
Nah sekarang op, op, ntar dulu.
Sekarang coba lo bungkukin dulu badannya.
Kopi.
Tony habis capek ah.
Push up, push up.
Sekarang harus push up.
Ron, kamu tuh di mana sih?
Aku udah minum 3 gelas.
Ton, kamu tuh dengerin aku gak sih?
Ini aku udah di jalan.
Udah di jalan.
Di depan ada truk kan.
Tabrakan, tabrakan yang tunggu ya.
Ya udah deh, tapi cepetan ya.
Kalau enggak, aku cari cowok lain nih.
Aduh, jangan, jangan, jangan.
Jangan, jangan dong.
Aku berapa menit lagi nyampe?
Eh, berapa menit? 15 menit.
eh dua puluh menit dua puluh menit ya
Ya udah deh, tapi cepetan ya.
Waduh, waduh, waduh.
Untung gua nggak jantungan lo.
Pusing amat sih, Bos.
Lagian mondar-mandir gitu.
Kayak setrikaan aja.
Udah tau gue lagi puyeng.
Eh, lu dengerin ya.
Si Lisa sama Zarina sore ini harus ketemuan sama gue.
Abis dari Lisa, baru ke tempatnya Zarina.
Eh, emangnya badanku bisa dibelah dua apa?
lo mikir lo kotak dan ketantak tuh

kan ada bim bim
Ah, gue sih nggak percaya sama lu.
Ntar berabe lagi semuanya.
Ya udah, kita sih cuma mau nolong.
Mudah-mudahan aja nggak berantakan.
Iya, tapinya boleh juga sih.
Gue nyamperin Lisa ke mall. Lu.
Yang di sini sama Zarina.
Ntar kalau misalnya Zarina datang, lu langsung telepon gua aja.
Iya, tenang. Pokoknya dijamin beres deh, Bos.
Ntar gue keluarnya lewat jendela.
Lu di sini aja.
Cek ileh, gitu aja bingung banget.
Aduh, lu tuh jangan.
Gampangin dong. Ntar kalau misalnya
Kita keluar dari pintu yang sama, ntar orang lain.
Yang penting aku kan kesampaian jalan.
Enak aja lu mau pergi sama Zarina.
Eh, nggak bisa.
Pokoknya kalau Zarna sampai sini, lu langsung.
Iya, iya. Abi, maaf ya, tadi Ina gangguin Abi main.
Abi tahu nggak pacar Zarina ada di mana?
Kenapa sih Zarina nanyainnya
Tony mulu, nggak pernah nanyain Abi.
Sekarang kan Abi udah jantan. Tuh lihat tuh.
Habis kamu belajar kungfu.
Abi, Abi, Abi, Abi jangan mainan gitu dong.
Iya sih, sekarang udah jadi lebih jantan.
Udah jadi lebih macho.
Tapi tetap aja Abi itu kurang gede.
Mikir apa? Maksud Zarina kurang gede tangannya.
Karena Abi kadang-kadang males olahraga.
Oh, Abi pikir gede apanya.
Abis susah diajak ngomong.
Sama Zarina juga, Abi juga suka pusing.
Iya sih, Abi bisa aja.
Ya udah, Zarina mau nemenin Tony dulu ya. Dadah, Abi.